Apa sih, Mas?
Ih, bercandanya gak lucu.
Ya udah gak usah ngambek. Lagian kamu mepet-mepet saya ngapain sih?
Udah dibangunin juga.
Itu kalau CCTV masih ada bisa kerekam itu.
Reina di dalam beneran tidur sama Ibu Rosa apa enggak?
Masih apa enggak?
Biasanya sih kalau ibu pintunya nggak pernah dikunci.
Oh gitu, cepetan cus.
Rencana Aladin untuk hadir ke dunia ini tadi malam.
Aku berangkat kerja ya.
Baru agak baikan.
Masa udah mau kerja lagi, sayang?
Dengerin kata mama tuh, Noh.
Istirahatlah barang sehari dua hari.
Sampai badan kamu pulih dulu.
Baru kamu boleh kerja.
Kesehatan kamu itu lebih penting.
Aku ini 3 hari di rumah sakit.
Kerjaan di kantor juga menumpuk.
Banyak sekali proyek yang belum digambar.
Dari tadi aku udah pesan taksi online.
Udah di depan komplek.
Biar aku berangkat aja ya.
Nggak boleh capek-capek ya.
Semangat kalau kerja.
Mending sekarang gue fokus.
Cari uang buat si Mateo.
Aduh.
Katanya belum siap.
Tapi kok malah mepet-mepet sih?
Bikin jadi deg degan.
Din.
Apa sih, Mas?
Bercandanya gak lucu.
Ya udah gak usah ngambek. Lagian kamu.
Mepet-mepet saya ngapain sih?
Udah dibangunin juga.
Itu kalau CCTV masih ada bisa.
Kan gak sadar.
Udah sana siap-siap ngajar kan?
Hari ini gak ngajar aku.
Palingan hari ini.
Aku mau nganterin Rena ke sekolah.
Udah lama kan gak nganterin dia.
Berarti libur ngajar kamu hari ini?
Ya udah siap-siap situ sana. Mau nganterin Rena?
Aku siap-siap dulu.
aku siap siap dulu
Selamat pagi, Pak.
Bisa datang ke kantor ya, Pak.
Sekarang saya lagi perjalanan menuju.
Bandara, Pak, untuk mencari pelaku.
Penusukan Pak Nino, Pak.
Baru dapat info kalau.
Ada warga yang melihat pelaku itu.
Daerah Jogja, Pak.
Tepatnya di Jalan Plaju.
Jadi sekarang saya mau cari ke sana.
Iya, terima kasih ya.
Kamu tangkap pelakunya.
Saya mau tahu.
Ya.
Orang itu mungkin aja disuruh.
Oleh pelaku pembunuhan.
Roy yang sebenarnya.
Gue yakin pelakunya mungkin takut.
Karena kasus selama ini.
Bakal dikuak kembali.
Mas, ini jus buat kamu ya.
Selamat pagi, Mbak Andin.
Ada aroma kebahagiaan.
Di meja makan pagi ini.
Kiki seneng deh liatnya.
Semoga harapan Kiki selama ini.
Kehadiranmu di rumah ini segera.
Udah, Papa mau ke kamar Oma dulu.
Lihat kondisi oma ya.
Mas, aku ikut ya. Yaudah, sayang sarapan dulu ya.
Nanti ditemenin sama Jus.
Ada, Mbak, lagi di kamar mandi.
Yaudah, nanti kamu kasih tau ke dia aja ya.
Untuk temen Rena ya. Iya.
Kamu sarapan dulu ya.
Duduk sini dulu ya.
Udah mau jalan, Pak? Iya, sayang.
Udah dibikin sarapan tadi ya.
Aku berangkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Aku mimpiin Elsa semalam kok jadi kepikiran dia terus ya.
Kira-kira dia udah dapat uang belum ya untuk bayar preman itu?
Honor gue belum keluar.
Gue harus cari uang dari mana lagi ya?
Apa gue jual kalung ya?
Nanti kalau ketahuan sama Nino lagi gimana?
Aduh, gue gak mau.
Kamu baik-baik aja?
Mama semalam mimpi buruk soal kamu.
Mama jadi khawatir sekali.
Aku gak baik-baik aja, Ma.
Semalam aku gak bisa tidur, Ma.
Ya Allah, kenapa?
Kamu ribut lagi sama Nino?
Di sini ada papa nggak, Ma?
Aku mau cerita tapi aku nggak mau.
Kalau ada papa.
Enggak, papa udah pergi tadi ketemu sama temennya.
Ada apa? Kamu cerita aja.
Ma, aku pusing, Ma.
Dia minta 50 juta lagi.
Dan aku sekarang nggak ada uang.
Mama bisa bantu aku kan?
Mama udah pernah bilang.
Untuk soal ini Mama gak bisa bantu kamu, sayang.
Aduh, ada yang ketinggalan lagi.
Mama rasa ini udah keterlaluan.
Kamu gak perlu ikutin terus apa maunya dia.
Ini dia itu sebenarnya cuma mau meres kamu aja, Elsa.
Aku nggak usah ikutin.
Mah, kalau misalkan orang itu ditangkap terus sebut-sebut nama aku.
Mama mau aku di penjara?
Bukan seperti itu.
Maksud mama bukan kayak gitu.
Tapi kamu mau sampai kapan ngikutin preman itu terus?
Dia akan mintain uang kamu.
Semua uang kamu akan habis di.
Diperes sama dia.
Preman apa, Ma?
Loh, kok ada papa sih?
Tadi katanya papa udah pergi.
Ini kok ada papa?